Seorang ibu di Kelurahan Bukit Kemuning, Kabupaten Lampung Utara, Lampung, menyiksa anaknya sendiri.
Yang masih berusia 1,5 tahun. Video penganiayaan berdurasi 10 detik ini viral di
Media sosial. Mbak sayang nggak sama anaknya? Dari keterangan polisi pada Sabtu, ibu berusia 24 tahun ini sengaja merekam sendiri.
Aksi penganiayaan lalu dikirim ke media sosial suaminya karena kesal sang suami sudah 3 bulan.
Tidak pulang dan tidak memberi nafkah. Dia membuat video kekerasan terhadap anaknya dan mengirimkan.
Pada si sang suami ya. Ya, motifnya itu tadi.
Untuk mencari perhatian, kemudian untuk minta nafkah dari suaminya. Ini adalah perbuatan yang
Keempat kali, ya, keempat kali di waktu yang berbeda, di hari yang berbeda. Dinas Pemberdayaan Perempuan.
Dan Perlindungan Anak PPA Kabupaten Lampung Utara akan berkoordinasi dengan pihak Polres.
Lampung Utara untuk memeriksa kondisi kejiwaan pelaku di klinik kejiwaan di Bandar Lampung.
Untuk ya, anaknya sudah dilakukan pemeriksaan di Rumah Sakit Ryacudu. Kalau untuk ibunya sendiri kita sudah Ibunya sendiri.
Sementara kondisi anak kandung tersangka dilaporkan dalam kondisi sehat. Untuk
Sementara waktu korban dititipkan di Yayasan Nurul Mustaqim. Roy Triyono, Lampung Utara, Lampung.